Selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Ratu Nabila.
Pasca OTT Hakim Pengadilan Negeri oleh KPK.
Agenda sidang pada Rabu pagi di kantor PN Medan tetap berjalan seperti biasa.
Dan saat ini hakim senior telah ditunjuk menggantikan Ketua PN Medan Marsudit Nainggolan.
Setelah ditangkap dalam operasi tangkap tangan ruang Ketua dan Wakil Ketua PN Medan.
Disegel oleh penyidik KPK.
Selain ruangan kedua pejabat di Pengadilan Negeri Medan,
Penyidik KPK juga menyegel meja sejumlah hakim yang turut ditangkap oleh KPK.
Humas Pengadilan Negeri Medan, Erin Tuah mengatakan masih menunggu status yang dikeluarkan oleh KPK.
Terhadap para hakim PN Medan yang terjaring OTT.
Ditunda itu ya, sampai nanti ada kepastian mengenai status mereka.
Azas kita kan praduga tak bersalah.
Jadi Mahkamah Agung juga bersikap bahwa sepanjang belum ada status mereka.
Dari mahkamah, dari KPK, status mereka masih tetap.
Kecuali nanti bahwa mereka sudah ditetapkan, ya kan.
Nanti ada pemberitahuan sementara, otomatis nanti majelis akan diganti.
Untuk sementara ya penundaanlah dulu sampai nanti ada kabar dari KPK.
Kementerian BUMN memutuskan.
Mengangkat Nicke Widyawati sebagai Direktur Utama PT Pertamina yang baru.
Pihak Kementerian BUMN menegaskan tidak ada unsur politisasi dalam pengangkatan Nicke Widyawati.
Pihak Kementerian BUMN menyebut ada kriteria khusus yang harus dilalui.
Untuk berada di posisi direktur utama seperti penilaian atau assessment.
Track record atau pengalaman, serta evaluasi.
Di PT Pertamina Persero per 29 Agustus 2018.
Kementerian BUMN mengatakan.
Nicke Widyawati sebagai Direktur Utama, Darmawan Samsu sebagai Direktur Hulu,
Dan Kushartanto sebagai Direktur SDM Pertamina.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia News Report bersama Alfian akan dilanjutkan.